Jennifer teh sudah ditemukan. Hah?
Waalaikumsalam, Kang Sain.
Boleh bikinin minuman coklat yang enak buat Akang?
Sebentar ya, Kang.
boleh saya membawakan

Terima kasih, cantik.
Grogi ya ketemu Kang Sain.
Kang Sain juga.
Cinta. Gawat.
Ya ampun bro.
Enak buat Bro Aceng.
Sebentar ya, Kang.
Senyumnya tuh, bro.
Itu kan yang buat.
Rosa yang tergila-gila. Senyumnya itu sempurna.
Pisan, Bro. Iya ya. Bro.
Saya mau nyari cincin.
Kawin buat
Kancil berkata pada buaya.
Wahai buaya, jumlah saya hanya satu ekor. Sedangkan jumlah kalian sangat banyak.
Bagaimana kalau kalian berbaris dari ujung sini hingga ujung sana?
Sehingga saya bisa menghitung jumlah kalian.
Agar kalian bisa membagi daging saya dengan rata.
Kemudian buaya setuju.
Hmm, masuk akal, kata buaya.
Kemudian buaya berbaris.
Kancil pun mulai menyeberang di atas punggung buaya.
Dan dia berhitung.
Satu, dua, tiga, empat, lima.
Hingga seterusnya sampai Kancil sampai di seberang.
Kemudian Kancil pun selamat.
Sekarang Ibu mulai dari Denny ya.
Kira-kira pesan apa yang terkandung dalam cerita ini?
Sebentar ya, ada telepon.
Bu Yola, saya mau memberitahu.
Kalau Jennifer
Di SD Negeri Cianjur.
Ya, terima kasih banyak informasinya ya, Bu.
Waalaikumsalam, Bu Yola.
Bagaimana kalau mereka tidak ketemu?
Kita semua berdoa, sayang.
Kang Idoi sama Jennifer cepet ketemu.
Itu kelemahan saya, bro.
Saya tuh kalau lihat wanita cantik.
Langsung dibawa serius.
Orang lain boleh begitu, bro.
Tapi kita berdua enggak.
Nggak boleh cemen.
Assalamualaikum, Pak Aceng.
Jennifer diduga ada di Cianjur.
Jauh bener kaburnya.
Sebaiknya kita bicarakan ini dengan Bu Atem.
Baik, Bu Guru, baik, Bu Guru.
Bu Guru duluan aja, nanti saya nyusulnya.
Baik, Pak Aceng.
Waalaikumsalam, Bu Guru.
Hebat Bro Aceng.
Korbannya sampai kabur ke Cianjur.
Eta Jennifer Wa, anaknya Idoy.
Emang saya sudah tua.
Bro, kita ngobrolnya lanjutin besok aja ya.
Aceng teh mau ngurusin Jennifer dulu nya.
Soal rumah gimana?
Pasti Aceng cariin ya bro nya.
Deket rumahnya Bu Yola kan?
Jadi saya boleh pulang ke Cibulan?
Tapi bro teh jangan judes sama Entin ya.
Pejuang cinta harus tetap hangat pada semua wanita.
Bro, duluan ya.
Akang duluan ya.
Jennifer teh sudah ditemukan.